Selain jalur darat, arus mudik dengan transportasi udara masih menjadi pilihan.
Lalu bagaimana kondisi di Bandara Soekarno-Hatta?
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama sudah berada di sana.
Mari kita sapa bersama-sama.
Bagaimana situasi di Bandara Soekarno-Hatta pada saat ini?
Selamat malam, Olive.
Untuk situasi di Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang,
Pada hari ini, tepatnya hari Lebaran.
Memang tidak seramai beberapa hari sebelumnya.
Karena memang puncak arus mudik sendiri sudah terjadi di Bandara Soekarno-Hatta ini.
Pada H-4 Lebaran atau tepatnya pada tanggal 2 Juli 2016 yang lalu.
Dan pada hari ini tercatat hanya ada sekitar 88.000 penumpang.
Yang datang maupun berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta.
Menuju ke beberapa kota yang ada di Indonesia.
Dan juga beberapa negara yang ada di internasional sendiri.
Dan perlu saya informasikan juga, Olive, bahwa diperkirakan.
Arus balik akan dimulai pada H-2 Lebaran nanti.
Dan nantinya akan terjadi secara dua gelombang.
Gelombang pertama puncak arus balik yang pertama akan terjadi pada H+4 Lebaran.
Dan juga gelombang kedua akan terjadi pada H+10 Lebaran.
Dan rencananya untuk mengakomodir para penumpang yang datang.
Melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini.
Pihak dari PT Angkasa Pura akan melakukan.
Ataupun memperbanyak moda transportasi.
Yang nantinya bisa masuk ke dalam Bandara Soekarno-Hatta ini untuk dapat mengantarkan.
Penumpang ataupun mengatasi lonjakan penumpang dalam arus balik yang akan datang.
Baik, Albi, ini sepertinya tidak hanya yang merayakan Idul Fitri saja yang memanfaatkan momen Lebaran dan liburan seperti ini.
Apakah ada tujuan-tujuan tertentu yang menjadi titik-titik keramaian?
Destinasi tertentu yang menjadi destinasi populer di bandara pada saat ini?
Memang untuk di Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini sendiri tidak hanya digunakan oleh para pemudik.
Untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri di berbagai daerah ataupun berbagai negara.
Tetapi juga beberapa penumpang banyak yang melakukan beberapa perjalanan untuk sekedar liburan.
Karena memang ada 5 kota yang menjadi destinasi tertinggi khusus wilayah domestik yang ada di Indonesia.
Yang pertama adalah Medan, kedua Surabaya, lalu ada Padang, Yogyakarta.
Dan juga satu lagi adalah Denpasar.
Di mana Denpasar ini lebih banyak digunakan oleh turis-turis mancanegara.
Yang baru saja datang ke Indonesia dan hendak melakukan liburan ke Bali tersebut.
Dan ada beberapa negara juga yang menjadi destinasi tertinggi para penumpang dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini sendiri.
Yang pertama adalah Singapura, yang kedua adalah Kuala Lumpur Malaysia, dan yang ketiga adalah bandara di Hong Kong.
Baik, Albi, terima kasih laporannya. Semoga kita bisa berlibur setelah ini ya.
Terima kasih Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia.